Dua petak rumah toko penjualan ban dan aksesoris mobil di Jalan Imam Munandar, Pekanbaru Riau, Rabu.
Sore terbakar. Api cepat membesar karena banyaknya ban dan bahan aksesoris mobil yang mudah terbakar.
Unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api. Diduga kebakaran terjadi akibat
Sambaran api dari korsleting listrik pada pickup yang sedang dalam perbaikan di dalam toko. Tidak.
Ada korban jiwa dalam peristiwa itu, namun kerugian material ditaksir mencapai miliaran rupiah.
Sumber api awal dari mobil. Ada kebocoran bensin, terus api membesar dan terbakar.
Bengkel dan penjualan ban.
Dua kios yang digunakan sebagai konter ponsel serta pegadaian di kawasan Pondok Pinang, Kebayoran.
Lama, Jakarta Selatan ludes terbakar Rabu dini hari. Banyaknya material yang mudah terbakar.
Membuat kobaran api kian besar dan menjalar ke bangunan kios yang berada di sampingnya.
Unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan untuk memadamkan api. Tidak ada korban jiwa dalam
Kebakaran ini dan penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan polisi.

Kuwase, Jepara, Jawa Tengah, Rabu siang. Kebakaran terjadi saat pemilik rumah baru
Menyalakan kompor gas. Percikan api dari kompor tiba-tiba menjalar ke tangki sepeda motor yang
Mengalami kebocoran bahan bakar. 3 unit sepeda motor dan 4 sepeda ontel tinggal kerangka.
Dilalap si jago merah. Api baru bisa dipadamkan setelah dua unit mobil pemadam kebakaran diturunkan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena pemilik rumah langsung keluar dari ruang dapur untuk meminta bantuan tetangga.
Akibat kebakaran, korban menelan kerugian hingga 80 juta rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.